Ada Pak De. Ada Ustadz Musa. Iya, Ustazah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Tadi yang
Sholawatan itu Ustazah Bella? Iya. Masya Allah, suara Ustazah Bella itu sejuk banget. Saya serasa lagi.
Mandi di air terjun Babakan Madang. Aduh, bisa aja. Bener deh. Mana tuh? Iya ada ini. Coba. Pak De aja tuh sampai. Aduh, aduh, aduh, aduh. Sampai. Ini.
Dia tuh kalau buka pintu langsung gubrak.
Keburu datang. Ayo, ayo, kita beresin. Yaudah, mending kamu keluar sekarang.
Ya udah, tapi.
Kecilin perut, kecilin muka, kecilin badan.
Kecilin perut lagi, kecil.
Gak bakal muat. Oke.
Ini ke mana pada sepi begini nih?
Kalau sampai maling masuk ke pondok pesantren.
Wah, mesti dilaporin sama kiai ini kayaknya nih.
Kok pada di sini?
Tadi kan saya di dalam.
Kok sekarang di luar?
Enggak, dari tadi juga di sini.
Pak Ustadz ngapain di luar?
Bukannya jaga di sini.
Katanya ngejar maling sendal.
Sampai tengah malam.
Lah kita berdua jadi awas.
Kita habis kejar maling.
Sambil nyari Haikal sama Dodot.
bukain dong pintunya dong
Ngapain satpam di luar?
Kira-kira kalau maling masuk tuh.
Gimana caranya, Pak De?
Padahal kan ada gerbang.
Ada siapa tuh?
Caranya gimana sih?
Kalau maling masuk.
Nah, itu anak.
Terus gimana lagi, Pak de?
Maling tuh biasanya.
Ada orang apa enggak?
Manjatnya gimana tuh?
Pakai diajarin lagi.
Oh gitu caranya pak de.
Tinggal turun tuh.
Turun ke sini.
Kalau udah nyampe begini.
Berhubung malingnya udah di luar.
Sekarang kita masuk ke dalam.
Daripada.
Supaya kita nggak ketemu maling lagi.
Langsung aja kita masuk.
Aduh, Pak Ustadz.
Ini kerjaan siapa nih?
Lagi yang bukan saya.
Dia tidur kal.
Aduh, yang kayak gini nih.
Gak bisa didiemin nih.
Pasti kena batunya. Betul tidak? Betul. Ya.
Kalau begini jadi inget mantan, Pok. Dulu Mpok punya mantan, ya Allah, kalau dibilang pelit, ya pelit.
Banget. Sekalinya dia ngajak ke mall, empuk girang kayak apa tahu, Neng. Kata dia kalau udah di
Mall ntar gampang, nunjuk aja nunjuk, kata dia gitu. Enak dong, Po, kalau tinggal nunjuk. Ya iya, pikiranku juga.
Enak ini kita dibelanjain. Iya. Eh, kagak taunya kita udah nunjuk, kita disuruh jilat, nunjuk, jilat, nunjuk.
Jilat. Kita kata itu mall apa kuburan sih, Bang? Berarti kalau dibandingin nih alhamdulillah banget ya, Mpo.
Ya bisa lepas dari mantan yang dulu.
Ya Allah. Ya Allah, Mpok. Tisu, tisu. Sampai kagak bisa melek. Astagfirullah. Ya Allah, Mpok, Mpok sabar ya, Mpok.
Bawangnya pedes banget. Ternyata lagi ngulek bawang, kirain aku nangisnya gara-gara keinget.
Yang itu. Duh, Mpok, bikin panik aja. Mendingan, Pok, daripada kita sedih, kita
Sholawatan aja. Jadi selain hati kita tenang, kerjaan kita selesai, kita juga makin happy.
Maafin kalau suara saya kadang-kadang suka ngelebihin ustazah. Oh, siap, Mpok. Ya Rasulullah.
Ibni Abdillah Muhammad Ibni Abdillah Muhammad.
Ketinggian. Bukan badannya, Mpok. Nadanya, Mpok. Ya Habib Allah, Ya Rasulullah, Ya Habib Allah.
Muhammad. Indah banget. Ibni Abdillah Muhammad Ibni Abdillah. Ini suara siapa, Pak De ya? Siti nggak mungkin ngobrol aja.
Pales. Butet. Nggak mungkin, Bah. Oh iya. Susah kali rupanya kalau dia. Alhamdulillah, Mpok, aku ke toilet dulu ya.
Sebentar. Nggak apa-apa kan ditinggal sendirian? Enggak, biarin nih saya ditemenin.
Sama kangkung. Mohon jagain Mpok ya. Iya. Assalamualaikum, Mpok. Ada Pak De. Ada Ustadz Musa. Iya, Ustazah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Tadi yang solawatan itu Ustazah Bella? Iya. Masya Allah, suara Ustazah Bella.
Itu sejuk banget. Saya serasa lagi mandi di air terjun Babakan Madang. Aduh, bisa aja. Bener deh. Tuh? Iya, ada.
Ini coba Pak De aja tuh Aduh, aduh, aduh, aduh. Sampai terenyuh mendengarnya. Ih, masa sih? Nggak percaya?
Coba tanya Pak De. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Pak De itu bener-bener, dia bener-bener menghayati.
Sama dengan saya. Jadi itu benar-benar sebuah suara yang sangat indah menurut saya. Coba lihat.
Semut, semut aja sampai merinding. Aduh, Pakde, Pakde.
Aduh.
Sabar ya, Pak De, sabar.
Kalau aku ditutup.
Eh, aku Sobri.
tuh liat panggilan gua
Kamu nih ya, bikin kaget aja.
Tuh, lihat tuh.
Buka sendiri itu.
Muka sendiri masa tak? Aduh. Kenapa sih?
Ah.